Korlantas Polri mengungkap dugaan sementara penyebab kecelakaan maut di kilometer 58 Tol Jakarta Cikampek.
Yang melibatkan dua unit minibus dengan bus.
Polisi menduga kecepatan dari Gran Max melebihi 100 km per jam.
Kakorlantas Polri Irjen Aan Suhanan menjelaskan.
Dugaan lain yang didapat dari hasil olah TKP yakni tidak ditemukan adanya pengereman.
Aan menyebut kecepatan lebih dari 100 km per jam itu juga yang membuat mobil tidak stabil.
Hingga kini, Aan juga menyebut pihaknya masih menunggu hasil dari Traffic Accident Analysis atau TAA yang tengah berlangsung.
Aan berharap hasil TAA akan keluar dalam 2 hari ke depan.
Di lapangan, ya, ini diduga kecepatan dari Grand Max itu melebihi 100.

Hasil ini teknologi kita.
Dan di sana tidak ada jejak rem.
Artinya dia dengan kecepatan sebegitu, dia oleng ke kanan.
Artinya tidak ada upaya untuk mengerem.
Kemudian dilihat dari korban yang ada, itu melebihi kapasitas kendaraan.
Itu juga bisa mempengaruhi keseimbangan kendaraan.